Ya, itu direkomendasikan sama kepala sekolah kamu, Mercy.
Kamu harus ingat.
Kamu harus belajar dengan keras.
Karena kalau kamu sampai dikeluarkan hanya gara-gara nggak naik kelas,
Mau taruh di mana muka mama kamu itu di depan teman-temannya?
Sudah, sekarang kalian berdua masuk kamar.
Mulai besok uang jajan kamu Papa potong setengah.
Sampai kamu memperlihatkan perubahan.
Kelakuan lo tuh percuma aja, tau nggak?
Eh, Kak Juan.
Maksudnya apa sih?
Lu cari perhatian depan mama sama papa, ya kan?
Mereka tuh gak bakal peduli sama lo.
Mereka malah mentingin ribut.
Iya bener kan?
Ini anak haram kan?
Apa benar aku ini anak haram?
Kenapa ibu gak pernah cerita soal ayah?
Ibu tuh selalu bilang ayah udah meninggal.
Ibu gak ada maksud buat nampar kamu tadi.
Bukan anak haram.
Lia itu buah cinta ibu sama ayah.
Tapi kenapa ibu tuh nggak pernah cerita soal Elia, Bu?
Lia tuh nggak pernah tahu di mana ayah Lia sekarang.
Ayah kamu tuh udah meninggal.
Dari semenjak kamu umur setahun.
Lia percaya sama ibu ya.
Ibu kerja di bar.
Tapi bukan perempuan seperti itu.
Ibu masih punya harga.
Harga diri, nak.
ibu masih punya hati
Iya,
lia percaya ibu ya

Lia akan jadi tukang somai keliling.
Kalau Lia udah punya duit banyak.
Duitnya Lia kasih ke ibu ya.
Ibu keluar dari bar itu ya. Iya, Nak.
Papa megang apaan tuh?
Kok ada di papa sih?
Ntar dulu.
Kagak enak.
Makasih ya.
Udah ngasih Lia kerjaan.
Kok terima kasih mengkong?
Terima kasih masih Aksan.
Dia yang kasih rekomendasi lo.
Eh, gue mau nanya.
Itu sepeda lu apa-apain?
Bukan mau pesta.
Apaan pakai rumbe-rumbe begitu?
Kok gimana sih?
Nih, Kong ya.
Lia kan hari ini hari pertama jualan somai.
Ya jadi mesti meriah dong, Kong.
Sepedanya mesti meriah.
Tapi kok rame begitu sih?
Gua nggak ngerti.
Ya, biar meriah, Kong.
Aku bahaya nih.
Payah, payah, payah.
Eh, kurang ajar lo ya.
Kenapa, Kong?
Lo tuh udah banyak banget nolongin gue.
Ya elah, Lis.
Kita kan temenan udah lama, ya gak?
Jadi wajar dong kalau gue bantuin lo.
Cari setorannya banyak, oke?

Ngajarin Non.
Jadi, program linear adalah suatu cara untuk menyelesaikan permasalahan.
Dengan menggunakan pertidaksamaan linear.
Yang dituangkan ke dalam bentuk grafik fungsi linear.
Mercy, kalau misalnya kamu main terus, kapan belajarnya?
Nanti papa kamu marah loh.
Eh, lu jadi orang berisik banget sih.
Yang penting kan gue naik kelas dan lo dibayar, ya kan?
Tuh, itu uang bayaran lo.
Sekarang gue malas belajar. Sekarang lu pulang deh.
Kok malah pergi sih?